Kita beralih ke informasi lainnya. Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dilaporkan ke Bawaslu karena mengacungkan dua jari saat berpidato di acara Konferensi Nasional Partai Gerindra pada Senin lalu.
Ya, ini ada anggapan bahwa ini kemudian menjadi bagian dari kampanye kira-kira begitu. Padahal kan harusnya tidak boleh kalau gubernur ya.
Ini sementara itu Menteri Dalam Negeri Cahyo Kumolo menyebut bahwa Anies telah mendapat izin dari Kemendagri terkait kehadirannya di acara itu.
Cahyo juga menyerahkan seluruh proses pemeriksaan terkait kasus tersebut kepada Bawaslu.
Seperti inilah pose dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dalam acara Konferensi Nasional Partai Gerindra Senin lalu.
Seperti diberitakan detik.com, akibat pose dua jari itu, Anies diadukan ke Badan Pengawas Pemilu terkait pose tersebut.
Anies berpose menunjukkan dua jari saat mendapat kesempatan berdiri di podium Konferensi Nasional Gerindra di Sentul, Bogor, Jawa Barat.
Ketua Fraksi PDI Perjuangan DKI Jakarta Gembong Warsono menilai Anies tak boleh mengacungkan salam dua jari.
Karena itu merupakan gestur kampanye salah satu paslon pada Pilpres 2019.
Gembong meminta Bawaslu agar proaktif terkait permasalahan ini.
Sementara itu, juru bicara Badan Pemenangan Prabowo Subianto Sandiaga Uno, Andre Rosiade, menampik isu pelanggaran kampanye yang disuarakan kubu lawan.
Menurutnya, pose Anies terkait capaian Persija yang menjadi juara Liga 1 Indonesia musim ini.
Menteri Dalam Negeri Cahyo Kumolo juga ikut berkomentar terkait isu berujung polemik ini.
Cahyo menjelaskan, Anies sebelumnya telah meminta dan mendapat izin secara resmi.
Dari Kementerian Dalam Negeri untuk hadir di acara tersebut.
Sebelumnya Gubernur Anies Baswedan menghadiri acara konferensi Gerindra tersebut pada saat jam kerjanya.
Kala itu Anies juga berpidato sebelum akhirnya mengacungkan pose dua jari yang kini dipermasalahkan beberapa pihak.